Thank you ya. Sudah datang di mimpi aku.
Aku senang sekali kamu datang.
Dan kamu ngajak Roy juga.
Walaupun cuma mimpi.
Biar saya antar aja, Pak.
Gak usah, kamu berjaga aja di sini.
Ya, temenin mereka.
Saya yakin Ricky pasti masih diincar.
Kalau ada apa-apa kamu bisa bantuin mereka.
Baik, Pak. Hati-hati, Pak.
Ya, saya berangkat ya.
Akhirnya Kiki udah ngumpulin makalah.
Udah gak ada tanggungan lagi.
Lega sekarang Kiki.
Berarti udah kelar ya, Mbak?
Tapi Kiki pengen makan.
Bakso yang di ujung jalan situ loh, Pak Boim ya.
Temenin ke situ dulu ya, nggak apa-apa dong.
Kiki ngidam tau pengen bakso itu.
Bang Patir makan kolak.
Kalau urusan ditraktir, Bang Boim gak bisa nolak.
Barangnya Uya nih.
Pegangan ya.
Eh, nggak usah.

memohon untuk cpa terhutung semua yang kalau disuruh untuk merek
Kita ke makam opa.
Rena bantuin oma ya bawain ini.
Kamu bisa jongkok lagi hamil.
Hey, ini makan Opa. Sekarang kita berusaha Al-Fatihah ya untuk Opa.
Kita baca doa dulu ya.
Sudah datang di mimpi aku.
Aku senang sekali kamu datang.
Dan kamu ngajak Roy juga.
Aku baik-baik aja.
Kamu baik-baik juga ya di sana ya.
Nih, aku bawa Andin sama Reina.
Kita tabur buat opa.
Tadi kita udah doain buat opa.
Kita tabur bunga buat Opa.
Tabur lagi ya, Ma.
Itu ada kupu-kupu.
Aku tangkap ya.
Lo tunggu di sini berdua, jagain Bu Rosa.
Gue jaga Bu Andin.
Takut ada apa-apa.
Jangan lari-lari, nanti kamu jatuh.
Makasih ya, Om.
Kamu kenapa sih lari-lari?
Jangan lari lagi ya.
yaudah sekarang kita pulang
Bagus deh.
Rena, hati-hati ya. Jangan.
Makasih ya, Om. Rena.
Bunganya bagus deh.
Aku boleh ambil gak?
Punya orang ya.
Ada yang ingin mengunjungi Anda.
Nah, udah di sini sini Pak Boim.
Sering makan di sini?
Di sini nih Pak Boim.
Tempat bakso langganan Kiki.
Ini juga rasanya enak banget.
Sudah gitu favoritnya Kiki itu ya.
Dari aromanya, Mbak.
Udah bikin saya lapar.
Abis ini Kiki mau pesennya bakso urat.
Pak Boim mau yang mana?
Yaudah, gini aja.
Samain aja deh.
yaudah pak buim tunggu sini bentar ya
Mau bakso urat sama ayam dua porsi ya?
Ada limonnya, Mbak?
Om mau pulang dulu.
Biar aku aja yang temenin Ricky di sini.
Tapi tetap kabarin Om kalau ada apa-apa ya.
Oke, kalian istirahat.
gue mau ketemu sama yelza
Lo ngapain sih masih ngurusin Elsa?
Gue juga gak punya mobil.
Ya gampang, Raf.
Kita bisa naik taksi kok.
Raff, gue cuma pengen ketemu Elsa.
Gue pengen tahu kondisinya gimana, Raff.
Dan gue janji gak bakal aneh-aneh.
Lo itu emang sepupu terbaik gue.
Lo ngaca dong sendiri.
Emangnya lu punya cewek?
Enggak iya sih.
Tapi kan nanti enggak.
Siapa yang suruh Anda menusuk bapak saya?
Ngomong apa sih? Siapa yang nyuruh?
Saya dengan jelas melihat Anda langsung menikam mama saya.
Dan Anda tidak mengambil apa pun barang dari papa saya.
Jadi saya tanya sekali lagi, siapa yang menyuruh Anda?
Kalau lu nggak percaya, ya udah.
Saya dengan jelas melihat Anda langsung menusuk papa saya tanpa mengambil apa pun dari papa saya.
Jadi tidak usah bohong dengan saya, siapa yang suruh Anda?
Siapa yang suruh Anda?
Cukup, Pak. Cukup.
Orang ini akan diproses sesuai hukum yang berlaku.
Karena percobaan pembunuhan pada Pak Hartawan.
Pak Al juga harus tahan emosi.
Jangan sampai Bapak kena masalah karena berkelahi di kantor polisi.
Ayo gitu.
Jadi Anda ingat dengan saya.
Saya.
Tanya sekali lagi pada Anda.
Siapa orang yang menyuruh Anda?
Karena saya tahu orang-orang Anda lah yang akhir-akhir ini meneror keluarga saya.
Jadi ada yang teror keluarga lo.
Baguslah kalau gitu.
Biar lu gak tenang.
Setelah lu masukin gue ke penjara ini.
Saya tahu Anda berbohong.
Dan orang-orang itu pasti komplotan Anda.
Saya paham betul.
Jadi mending sekarang bicara jujur sama saya.
Saya bukan orang bodoh.
Saya bisa dengan mudah menemukan keluarga Anda.
Dan saya bisa paksa keluarga Anda untuk bicara.
Atau saya cari keluarga Anda.
Jangan bawa-bawa keluarga gue.
Jadi sekarang Anda sudah mau bicara?